Ruang Balai Budaya Surabaya penuh sesak dipadati penonton.
Tua, muda, mereka membaur seolah hidup sezaman.
Srimulat menyatukan mereka.
Lama tak terdengar dan tak lagi menjadi bintang televisi.
Lawak Srimulat tetap eksis menghibur pecintanya di Surabaya.
Mereka membuktikan Srimulat tetaplah Srimulat.
Meski tanpa sosok Tessy, Asmuni, Tarzan, Gogon, Nunung sampai Polo.
Mereka terus meregenerasi pemain menyesuaikan zaman dan selera penontonnya.
Namun, ada pakem Srimulat yang tak lekang ditinggal zaman.
Grup ini didirikan Ko Chin Tiong.
Yang lebih dikenal dengan nama Teguh Slamet Raharjo pada 19.
Srimulat diambil dari penggalan nama istrinya, Raden Ayu Srimulat.
Sejak saat itu hingga awal 2000-an.
Grup ini malang melintang di dunia hiburan tanah air.
Srimulat itu ada dua kuncinya.
Satu pembantu, dua horor.
Nah, itu yang harus dipertahankan.
Makanya sempat kalau nggak ada pembantu, nggak ada horor.
Jare wong Surabaya.
Kok gak koyo Srimulat yo, gak ono pembantu.
Di sini ya itu.
Nyaris tanpa naskah.
Nyaris tanpa naskah.
Keberadaan pemain yang berperan sebagai pembantu dan hantu.
Memang menjadi daya tarik cerita.
Ditambah banyolan dan dialog spontan tanpa tersandra naskah cerita yang kaku.
Membuat penonton larut dalam nostalgia.
Modernisasi Srimulat tak membuatnya ditinggal penggemar lawas.
Sekaligus mampu merangkul penggemar muda.
Tapi memang di luar dugaan sambutan penonton luar biasa.
Luar biasa, luar biasa.
Dan guyonannya itu walaupun guyonan jadul, konsep guyonan jadul.
Tapi masih up to date lah.
Kita masih terpingkal-pingkal itu.
Ingat-ingat waktu zaman SD, SMP.
Jadi kayak mungkin buat anak-anak muda zaman sekarang tuh kayaknya harus coba nonton Srimulat sih.
Soalnya lebih seru daripada yang dulu.
Banyolanya sesuai ekspektasi nggak tadi? Iya, sesuai. Lebih seru banget.
lebih seru banget
Grup Srimulat Surabaya rutin menggelar pagelaran.
Eko Kucing sebagai koordinator sekaligus sutradara yakin.
Srimulat tidak akan lekang digerus zaman.
Ia dan 20-an anggotanya berharap.
Terus mendapatkan dukungan dari Pemkot Surabaya untuk bisa tetap tampil.
Terutama di rumah awal mereka, gedung Taman Hiburan Rakyat atau THR yang kini terbengkalai.
Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.